Kamis malam ratusan pendemo dari seluruh daerah membanjiri halaman Masjid Istiqlal, Jakarta.
Mereka bersiap untuk melakukan aksi unjuk rasa hari ini.
Masjid Istiqlal lebih dipilih oleh para demonstran dari luar kota sebagai tempat bermukim.
Selama di Jakarta daripada masjid-masjid lainnya.
Selain karena besar dan nyaman, masjid ini merupakan titik awal demonstrasi.
Mereka sudah mulai mendatangi masjid terbesar di Asia Tenggara ini sejak Kamis pagi.
Para demonstran yang baru datang memanfaatkan waktu untuk beribadah.
Sebagian lagi memilih untuk beristirahat setelah melakukan perjalanan jauh dari kampung halaman.
Sementara itu, sejumlah mobil pengangkut ratusan orang dari beragam organisasi masyarakat Islam.
Tiba di markas Front Pembela Islam tanpa pengawalan aparat kepolisian Jumat dini hari.
Mereka datang dari wilayah Jakarta, Bogor, Depok, Tangerang, dan Bekasi.
Rencananya unjuk rasa terkait dugaan penistaan agama yang dilakukan Ahok.
Akan dilakukan usai ibadah sholat Jumat.
Di Masjid Istiqlal Jakarta.
Aksi demo besar-besaran ini mendapat dukungan dari warga.
Rumah Amanah Rakyat adalah dapur umum yang siap menyediakan makanan untuk ribuan pendemo hari ini.
Bahkan ketersediaan bahan makanan telah disiapkan hingga satu minggu mendatang.